Gak benar kayak gini. Sekarang gimana? Vito udah gak ada. Bisa kalian mengembalikan Vito sama saya? Bisa kalian? Sekarang gimana kalau keadaan
Ini mah udah mati.
Telepon balik aja deh.
Boynya sampai pergi.
Aku yang disalahin.
Itu kan gara-gara kamu dengan HP kamu.
Ya, tapi kalau papa nggak ngerebut HP ini.
Gak mungkin kejadiannya kayak gini.
Pokoknya papa harus tanggung jawab.
Kita tanggung jawab berdua.
Ini gara-gara Mondi kan?
Gue gak terima.
Kita harus balas.
Kita harus balas. Lepasin gue.
Ini semua tuh gara-gara kalian.
Kalian kan pasti yang udah ngajarin Vita.
Berbuat gak benar kayak gini.
Itu udah gak ada.
Sekarang gimana kalau keadaannya dibalik?
Gimana perasaan kalian?
Jawab pertanyaan saya.
Kenapa kalian diam aja? Kenapa jawab?
Jawab pertanyaan saya.
Udah.
Boy, kamu di mana sih, Boy?
Kok nggak sekolah?
Pak Kepala Sekolah marah-marah, Boy.
Boy, mending kamu buru-buru sekarang ke sekolah.
Kamu bujuk pak kepala sekolah biar kamu gak di DO, Boy.
Iya Pak, maaf Pak ya.
Saya sekarang lagi di pemakaman, Pak.
Teman saya meninggal.
Siapa yang meninggal, Boy?
Tapi Haikal sama Ian sama kamu kan?
Iya, semuanya ada di sini, Pak.
Kamu tetap woles ya.
Ini saya baru dapat update terbaru.
Kenapa si Boy nggak sekolah, Pak?
Sekarang Boy, Haikal, dan Ian lagi ada di pemakaman.
Teman mereka yang meninggal, Pak.
Itulah, Pak, alasannya kenapa Boy gak sekolah.
Bapak pending dulu keputusan Bapak buat nge-DO si Boy, Pak.
Saya kasih Boy satu kesempatan lagi.
Thanks bingit ya, Pak.
Anggota geng warrior ada yang meninggal.
Biar kapok tuh mereka.
Gue gak ada di saat lo butuh gue.
Semoga lo tenang ya di alam sana.
Dia itu masih muda.
Kita harus balas dendam.
Utang nyawa harus dibayar sama nyawa.
Kita nggak boleh kecewain Vito.
Jangan sampai mereka pikir.
Kita terima aja anggota kita sampai mati kayak gini.
Udah dong, kalian semua tuh tenang dulu.
Gak usah gegabah.
Kita sekarang lagi di pemakamannya Vito.
Gak usah mikir balas dendam dulu.
Kalau kita balas dendam sekarang.
Makanya kita harus balas dendam biar mereka yang terbaring dalam tanah ini.
Kalian semua gak usah gegabah.
Gue gak mau geng warrior kita berakhir di penjara.
Gue udah dapet info.
Geng serigala itu udah masuk penjara.
Mondi juga masuk.
Udahlah, biarin aja mereka yang urus.
Kita nggak usah ikut campur.
Sekarang hormati Vito.
Kita berdoa buat dia.

Anak-anak serigala udah dibebasin.
Polisi udah nggak punya bukti yang kuat.
Kalau misalnya mereka udah membunuh Vito.
Kita udah gak ada cara lain lagi, Boy.
Kita serbu markas mereka.
Jangan kebanyakan pikir.
Kita serang mereka.
Gue harus awasi mereka.
Gue harus hentikan permusuhan ini.
Udah lah, men.
eh lu jangan terus terus kayak gini
Semua dari kita gak ada yang tahu.
Semua dari kita gak ada yang nyangka kan?
Kalau anak geng warrior itu bakal ada yang meninggal?
Ini namanya kecelakaan, men.
Ya itu cuma kecelakaan.
Kita gak ada niat membunuh orang kok.
Tapi kenyataan sudah terbunuh.
Gimana kalau besok juga kita terbunuh, ha?
Apaan sih?
Kalau ada anak geng warrior yang datang.
Ngeliat lu kayak gini.